Video yang menjadi viral di media sosial memperlihatkan sekelompok orang yang diduga penagih hutang.
Mengadang sebuah mobil di depan gerbang tol Koja Barat, Koja, Jakarta Utara pada Kamis pekan lalu.
Terdengar perdebatan antara para pengadang dan seorang pria berseragam TNI yang duduk di bangku kemudi.
Yang mengatakan akan mengantar penumpang ke rumah sakit.
Menanggapi peristiwa tersebut, Kodam Jaya memastikan Sersan 2 TNI Nur Hadi.
Hanya menolong pengemudi yang membawa penumpang menuju rumah sakit.
Peristiwa itu bermula saat Nur Hadi mengetahui terjadinya kemacetan akibat aksi para debt collector.
Yang menarik mobil yang membawa penumpang dalam kondisi sakit.
Nur Hadi pun berdialog dengan para debt collector, kemudian mengambil alih kemudi dengan maksud membawa penumpang ke rumah sakit.
Di perjalanan, debt collector itu pun mengikuti mobil yang disopiri Nur Hadi itu.
Namun lantaran tidak menguasai kendaraan metik, di tengah perjalanan ia mengembalikan kemudi kepada pemiliknya.
Pada saat Nur Hadi hendak berpindah ke kursi penumpang,
Terjadi tarik-menarik kunci kendaraan antara pemilik mobil dan para debt collector.
Jangan sampai ada indikasi Serda Nur Hadi justru ada kaitannya dengan pemilik mobil.
Yang jelas-jelas tidak melunasi.
Setelah kita cek, rupanya tidak ada kaitannya sama sekali.
Karena betul-betul Serda Nurhadi hanya ingin membantu untuk tidak terjadi.
Kemacetan, yang kedua.
Untuk membantu agar masyarakat sedang kesulitan.
11 debt collector telah ditetapkan menjadi tersangka yang dijerat dengan pasal melakukan perbuatan tidak menyenangkan dan pencurian memberatkan.
Menyalahi aturan karena menarik mobil leasing yang berujung pengepungan anggota TNI AD Serda Nur Hadi di Jakarta Utara.
Ia menyatakan menyesali perbuatan yang dilakukan dan bersama rekan-rekannya siap bertanggung jawab secara hukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi
Saya minta maaf yang sebesar-besarnya, Pak, atas apa yang kemarin kita lakukan itu salah sebenarnya.
Saya menyesal dengan apa yang saya lakukan kemarin.
Sekali lagi Pak, saya minta maaf dan akan bertanggung jawab dengan apa yang kami sudah perbuat dengan hukum yang berlaku.
Meski permohonan maaf telah disampaikan, proses hukum tetap berjalan.
Ke-11 debt collector terancam hukuman penjara.
Maksimal 9 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.